Wah, aku angkat telepon sebentar ya.
Kayaknya kerjanya penting banget deh.
Ini orang kenapa sih?
Ren, gue cabut dulu.
Jelasin semuanya.
Saya harus segera lapor ke Pak Al.
Kalau Mbak Michelle juga tahu soal Reina.
Semoga ini gak jadi masalah baru.
Al kenapa ya?
Kok gak angkat juga ya?
Tahu tentang rencana ini.
Untuk prosedur pembongkaran makam.
Saya bisa hubungin siapa ya, Pak?
Oh, kalau untuk masalah itu, Pak.
Bapak hubungi petugas makam.
Nah, kantornya ada di seberang pemakaman ini, Pak.
Mari saya antar, Pak.
Oh, boleh, boleh.
Terima kasih ya.
Jadi begitu.
Ceritanya.
Jadi Rena itu anaknya Andin.
Yang dikira Andin itu meninggal, iya?
Sorry sebelumnya, Din.
Apa kamu pernah hamil dengan Roy?
Enggak, aku gak pernah.
Tapi kamu inget gak sih, Ngga?
Andin itu pernah bilang.
Kalau dia tuh gak pernah hamil anaknya Roy.
Andin, katanya itu bukan fakta.
Makanya tadi Randy bilang.
Untuk memastikan semuanya.
Jadi Al nggak kasih tahu Andin?
Kalau anaknya itu masih hidup.
Ke Tante Rosa juga gak kasih tahu. Iya.
Semua masalah butuh waktu, butuh proses.
Di saat waktu yang tepat.
Al pasti bongkar semuanya.
Lo harus sabar.
Sabar.
Siapa pun ayah kandungnya Rena itu.
Andin berhak tahu kalau anaknya itu masih hidup.

Andin selama ini dia menderita pasti.

aku harus kasih tau andin
Lo gak usah macem macem.
Gak usah telepon nanti jadi berantakan semuanya.
Lo harus tenang.
Lo jangan kayak begini.
Sampai kapan kamu mau rahasiain ini semua dari Andin?
Lo jangan telepon Andin, jadi berantakan semuanya.
Lu percaya sama gua.
Ngapain sih?
Papa, aku takut.
Lu taruh di sini.
Nih, lu jangan telepon Andin.
Gua ngerti perasaan lo sebagai seorang perempuan.
Lo pasti akan pro ke Andin.
Cuma sekarang lu mikir.
Ini rumah tangga Al sama Andin.
Lu ikut campur urusan rumah tangga orang.
Lu obok-obok semuanya.
Semua ada batasannya.
Sebagai seorang teman.
Kalau emang lo mau kasih masukan, pandangan boleh.
Lu gak salah, Michi.
Dengan cara yang tepat.
Lu ketemu sama Al.
Lu ngomong dari hati ke hati.
Pandangan sebagai seorang teman.
Gak seperti ini caranya lo telepon Andin.
Ya.

mungkin al punya rencana lain
nanti aku yang ngomong semuanya
Untung Michi gak telepon Andin.
Kalau nggak mampus gue benar-benar.
Randy pasti segera kasih tau Al soal ini.
Kalau Michi udah tahu semuanya.
Papa, aku takut.
Ada papa, papa udah datang kan di sini?
Papa pasti jagain Rena.
Papa gak akan biarin Rena tenggelam.
Rena percaya papa kan?
Sekarang berenang ya.
Miss, Rena udah mau berenang nih.
Kakinya dulu satu.
Satu lagi ya.
Airnya nggak jahat kok.
Alhamdulillah, akhirnya Pak Bos bisa datang juga.
Soalnya kalau nggak bisa datang kan kasihan Rena.
Takut nggak? Nggak kan?
Sekarang kamu sudah berani.
Salah satu cinta yang paling indah.
Adalah cinta seorang ayah terhadap anak gadisnya.
cinta yang selalu aku rasakan dari dia
Rasakan dari papa untuk aku.
Dan kembali aku saksikan.
Dari Mas Al untuk Reina.
Papa, ayamnya enak nggak?
Ini nih kesukaan papa loh.
Nanti tambah lagi dong.
Kamu kenapa?
Itu telepon dari siapa?
Kerjaan deh makanya nih.
Aku angkat telepon sebentar ya.
Kayaknya kerjanya penting banget ini.
Sebentar ya.
Ini orang kenapa sih?
Di mana, Sa?
Bukan urusan lo ya gue ada di mana.
Di rumah kan?
Keluar dong, Sa.
Keluar? Keluar gimana?
Ini gue lagi ada di depan rumah lo, Sa.
Ada suami gue loh di rumah.
Gak mungkin, Sa.
Ini gue sekarang ada di depan rumah lo.
Dan gue lihat mobil suami lo nggak ada.
Yaudah, sekarang lo keluar ya, Sa.
Atau gue ketokin pintu rumah lo.
Denger ya, jangan pernah nekat ketok pintu rumah gue.
Gue keluar sekarang.
Kurang ajar ya si Ricky.
Berani banget dia ke sini.

udah bener masalah gue aja
Hmm?
Nih, gue habis ditonjok sama suami lo.
Dia marah gara-gara gue ngasih bunga ke lo.
Lo gak tau?
Lo jangan bohong ya, Rick.
Sekarang lo dengerin gue ya.
Jangan pernah kirim apa pun lagi ke rumah gue.
Atau perjanjian kita batal.
Oh, ya kalau misalnya batal, gampang, Sa.
Gue tinggal bilang ke semua orang.
Kalau lo minta bantuan gue.
Sa, emangnya lo hamil sama siapa sih, Sa?
Sampai lo takut kayak gini?
Terus kenapa suami lo ngungkit-ngungkit masa lalu sih?
Emang dia gak bisa terima lo apa adanya?
Ya kalau misalnya iya, tinggalin aja lah.
Bisa diem gak?